Suara pukulan drum inilah yang mengiringi perjalanan hidup Kunto Hartono.
Drummer kebanggaan tanah air yang telah 3 kali memenangkan rekor dunia memukul drum secara maraton.
Rekor pertama ia pecahkan pada pergantian tahun 2003-2004 di Jakarta dengan durasi 74 jam.
Rekor kedua pada pergantian tahun 2011-2012 di Malang dengan durasi 122 jam 25 menit.
Dan yang ketiga pada tahun 2017 di Palembang dengan durasi 145 jam.
Tak mau mengemis pada pemerintah Indonesia, Kunto menginisiasi rekor dunia secara tim yang disambut baik oleh pemerintah Portugal.
September lalu, Kunto bersama empat pemegang rekor dunia lainnya di Portugal.
Memukul drum secara tim untuk misi kemanusiaan Syria.
Saya nggak harus jadi pengemis, tapi saya harus melakukan sesuatu yang sekiranya itu bisa membuka mata orang. Bahwasannya kita itu terlalu ribet dengan birokrasi, terlalu ribet dengan regulasi, terlalu ribet dengan tupoksi, dan terlalu banyak apa ya, yang bikin rumit sesuatu yang gampang sebenarnya.
Bagi Kunto, suara drum adalah suara perdamaian.
Saya berpesan di Portugal kemarin. Saya berharap melalui rekor dunia 5 negara ini,
Perdamaian itu bisa tertancap.
Tidak ada perang, tidak ada yang aneh-aneh.
Di rumah sederhananya, Kunto selalu memacu semangat untuk
Terus menjadi penyambung nadi perdamaian.
Anak dan istrinya adalah obat pelecut adrenalin di saat lelah mendera.
Meski pernah putus asa, Feni Regiana, istri Kunto Hartono, meyakinkan diri bahwa keberadaannya di sisi Kunto adalah kekuatan.
Capek, Mbak. Jadi capek juga tentang kondisinya Mas Kunto.
Tapi Mas Kunto kan senang tapi ya, tapi nggak bisa menyegah kan.
Katanya setiap ada rekor, rekor sudah pekerjaannya dia.
Yang didapat apa?
Cuma suatu kebanggaan Mas Kunto.
Membawa nama Indonesia.
Dia kan senangnya begitu toh, kalau ada nama bendera merah putih dia itu suka dia.
Meskipun itu tidak ada support dari pemerintah.
Yang terakhir kemarin itu juga yang rekor di Portugal.
Itu atas biaya sendiri juga.
Pada Hari Sumpah Pemuda 28 Oktober nanti,
Kunto berencana akan memukul drum di puncak Monas selama 8,9 jam.
Ia ingin kembali menyuarakan persatuan NKRI yang pernah terkoyak pada Pilkada Jakarta lalu.
Eka Rima, Surabaya.